Kamu tahu sendiri kan papa kayak gimana orangnya. Papa itu kalau ngomong nggak mungkin.
Waktu aku bilang sama kamu, aku ngeliat Rizky kayak lagi ribut sama pemilik showroom mobil.
Perasaan aku jadi lega.
Kamu ngapain ke sini, Ki?
Ada yang penting?
Ya iyalah ada yang penting.
Kalau enggak ya ngapain aku sini?
Amira, kamu inget kan?
Kalau kamu itu masih jadi pegawai aku, jadi supir aku.
Kenapa nggak masuk?
Kenapa nggak masuk ke dia sekarang?
Kamu tuh kebiasaan ya, kalau kerja tuh selalu nggak tanggung jawab.
Belajar dong, Amira.
Nggak masuk tuh izin dong.
Ya ampun, kamu kan tahu, Ki, aku baru keluar dari rumah sakit.
Rumah sakit kek.
Rumah susun kek.
Rumah panti jompo kek.
Tapi kabarin aku dong.
Tanggung jawab, Amira.
Aku itu atasan kamu, ingat.
Ngapain kamu ke sini ribut-ribut?
Memangnya rumah saya ini pasar ya?
Pak, ini semua itu gara-gara Papa.
Gara-gara Papa yang bawa Amira ke rumah ini.
Papa tahu nggak sih?
Si Amira itu kan kerja jadi supirnya Rizky.
Dan sekarang dia udah nggak tanggung jawab.
Dia nggak masuk kerja tapi nggak bilang sama Rizky.
Dan sekarang kasihan kan Rizky harus nyamperin dia datang ke rumah ini.
Udahlah, Pa.
Mendingan sekarang Papa usir.
Dia dari rumah ini.
Dia juga nggak ada manfaatnya kan di rumah ini.
Kasian kan Rizky?
Mulai hari ini Amira bekerja menjadi supir saya di rumah ini.
Kan kita udah punya Arman.
Arman yang jadi supir kita.
Biarlah, itu kan urusan Papa.
Lagi pula penghuni di rumah ini kan banyak.
Kasihan Arman dan Surti selalu direpotkan oleh kalian.
Pokoknya, hari ini Amira bekerja menjadi supir saya di rumah ini.
Amira itu bawahan saya.
Dan saya sama sekali nggak ada niat untuk mecat dia.
Dan dia juga nggak ada niat untuk mau keluar kok.
Jadi dia akan tetap jadi supir saya.
Kamu memangnya masih mampu bayar gaji supir?
Saya itu sudah dengar berita soal perusahaan mama kamu yang sudah goyah.
Bahkan nyaris bangkrut.
Kamu masih sanggup bayar gaji sopir? Iya.
Lagi pula, saya yang membayar biaya rumah sakitnya Amira yang besar itu.
Kalau kamu sanggup mengganti lunas seluruh biaya itu kepada saya.
Iya, Pak, itu semua benar.
Itu bukan urusan kalian.
Kalian gak usah ikut mikirin.
Yang tadi Pak Prabu bilang tuh semuanya benar.
Dia bilang kan perusahaan kamu bangkrut.
Kok kamu gak pernah cerita sama aku sih, Ki?
Tapi kamu baik-baik aja kan sekarang?
Masalahnya Amira udah banyak.
Gue gak boleh nambahin beban pikiran dia.
Udah lah, Mira.
Kamu gak usah pikirin.
Kamu masuk, Gi.
Yuk, masuk yuk.
Ntar kamu sakit lagi.
Kan baru sembuh.
Kamu nih kenapa sih aneh banget?
Tadi marah, sekarang tiba-tiba baik.
Pasti ada maunya kan?
Apaan sih kamu tuh negatif thinking terus deh sama aku.
Kamu juga selalu negatif thinking ke aku.
Pasti ada maunya kan?
Aku berani taruhan.
Kamu tuh lemot tau gak?
Nggak nyadar-nyadar ya?
Nah, nah, nah, nah, tuh kan.
Marah lagi kan sekarang?
Rizky, aku tuh udah tahu kalau kamu manis-manis pasti palsu.
Gimana kalau kata papa itu semua benar?
Rizky itu sekarang benar-benar bangkrut, Man.
Aku gak tega sama Rizky, Man.
Apa kata Tuhan itu kan juga belum tentu benar, Non.
Kan semuanya belum pasti.
Tapi kamu tahu sendiri kan papa kayak gimana orangnya.
Papa itu kalau ngomong nggak mungkin sembarangan, Man.
Dan kamu ingat kan, waktu aku bilang sama kamu, aku ngeliat Rizky kayak lagi ribut sama pemilik showroom mobil.
Aku gak mau kalau dia ngadepin ini semua sendirian.
Begitu besar perasaan Non buat Rizky.
Sampai-sampai setelah semua perlakuan Rizky, Non masih aja terus-terusan mikirin dia.
Non emang gadis yang baik dan setia, Non.
Perasaan Non benar-benar tulus.
Yang paling penting adalah Non sekarang nggak boleh sedih.
Kalau Non sedih gimana mau bantu, Non?
Kalau harus semangat, pasti bisa bantu.
Pasti semuanya jadi gampang.
Oh, jadi lo lagi mikirin Rizky?
Ngapain sih mikirin dia segala?
Selama ini masih belum sadar juga.
Maksud Kak Mesya, sadar apaan, Kak?
Semua yang lo punya dan semua yang lo sayang, itu semua udah diambil sama Amira.
Maksud kakak apa sih?
Selama ini lo gak buta kan?
Coba pikirin deh, si Amira itu udah ngerebut semuanya.
Mulai dari papa, nyokap lo, sampai Rizky.
Makanya, gue kasih tahu ya.
Kalau jadi orang itu jangan terlalu pasrah.
Diem aja bisanya.
Tuan Prabu sama Nyonya ini tuh orang tuanya Non Zahira.
Gak ada yang bisa ngerebut dan gak ada yang bisa ngerubah itu.
Bisa nggak sih? Nggak usah ikut campur semua urusan majikannya.
Lagian apa yang tadi gue omongin semuanya kenyataan kan?
Dan gue juga tahu kok, sebenarnya si Zahira ini udah sadar.
Cuma karena bego aja, makanya dia jadi pura-pura.
Waalaikumsalam.
Udah pulang.
Sih? Kan baru
Bude cek kesehatan ya.
Sekarang pengenalan benda.
Sekarang pengenalan angka.
Berarti udah sehat nih.
Oh, satu lagi.
Ini bentuk apa?
Surti, apa-apaan sih?
Anu Tuan lagi tes kesehatan.